Perempuan tuh ngapain?
Masuk ke makam.
Malam-malam kayak gini dia masuk ke makam ngapain ya?
Kamu lihat kakinya.
Napak gak ke tanah?
Kalau nggak Nathan.
Dia kuntilanak.
Kakinya kenapa ke tanah?
Ya bukan manusia dong.
Sama Jimmy ke Garut.
Saya nih yang gantiin tugasnya buat jaga warung.
Sekalian gantiin tugasnya juga ya gali kubur kalau ada yang meninggal.
Lubang undur-undur gali harta karun bisa.
Kerjanya gali sumur.
Apalagi gali kubur, cetek.
Lebih cepat juga duitnya.
Kunti apaan?
Lari-larian malam-malam.
Kuntilanak dari mana?
Kunti apa bukan?
Belum pernah masuk makam itu.
Kakinya kena ke tanah.
Kalau ngana pakai tangan.
Kuntilanak beneran dong.
Kamu yakin, Bon?
Yakin, Om Basir?
Emang kakinya kenapa ke tanah?
Soalnya dia pakai sendal.
Jaki.
Aduh, lu mah.
Kenapa? Wah, ke mana sih lu ah?
Jak, aduh di kuburan, Jak.
Gue males tidur situ sendirian.
Gua gabung sama lu di sini ya. Ogah, sempit. Lu kate.
Keranjang apaan ini?
Ada suara ayam, Jak, di kuburan, Jak.
Kata orang zaman dulu kalau ada suara ayam tengah malam.
Itu pasti ada sesuatu.
Jangan nakutin gue.
Apaan sih? Heran dah.
Jak, suara ayam banyak banget.
Nih, bulu kuduk gue nih.
Nih, berdiri berdiri. Kayak landak.
Ente dari zaman dulu, dari zaman kecil penakutnya emang kelewatan.
Bukan, Jak. Gelap.
Ya emang gelap, namanya juga kuburan.
Kalau mau terang sono kantor PLN.
Gue mau gabung sama lo. Ya.
Udah serah dah, lo di bawah tapi ya.
Aduh.
Dengar itu. Suara apa itu?
Ini tukang ayam.
Masa iya Surabeki?
Dingin banget ya, Kak, hawa malam.
Ngantuk. Ya udah, kalau kalian ngantuk,
Kalian beresin gih, pulang.
Tidur cepet ya.
Warungnya ditutup sekarang ya, Sid.
Gebres, Pok.
Ada suara kukuruyuk.
Padahal kan baru jam 10.
Biasanya ayam berkokok.
Sebelum subuh.
Jangan-jangan kau menolak cintaku?
Ayo pengen minta makan.
Minta makan gimana? Warung aja udah pada tutup.
Jak.
Suara ayamnya ya tambah rame ya, kayak pasar.
Masa di kuburan ada pasar ayam?
Aja sekalian ada pasar ikan di situ.
Udah dah, makanya ente jangan mikir macem-macem yang bikin ente takut sendiri.

gak bisa tidur kalo begini ma

Lagian juga gue gak pengen mikir macem macem.
Cuman inget ya, tadi sebelum maghrib.
Kita ngubur.
Kita kuburin kan tadi kan?
ya ini tau
Orang-orang yang makamin juga.
Si Halimah meninggalnya kan karena sakit.
Udah gitu bayi yang dalam kandungannya.

Juga kebawa enggak.
Tapi

Itu anak bener-bener meninggal.
Nah, kalau masih hidup.
Di dalam kubur tuh, Jal.
Ayo lu. Di paling
Anak dalam kubur.
Aduh, lo jangan kayak gitu dong ah.

Udah.
kamu lucu banget
udah tidur dah
Lucu badut. Udah tidur dah.
Kak, pokoknya kok sekarang makin rame.
Saut-sautan lagi.
Iya. Ada apa ya?
Gak ada apa-apa.
Itu mah ayamnya lagi pada reuni akbar.
Kalian anak kecil.
Jam segini masih melek.
Pak Mali besok telat.
Kan besok sekolah.
Udah sana pulang, tidur cepet ya.
Assalamualaikum.
Om, udah sepi.
Kagak ada ayam kokok.
Kenapa makin dingin udaranya ya?
Udah ada dingin gini nih.
Yang bikin gue tambah sedih.
Suara apa tuh?
Berdiri.
Ane dengar.
Ini jelas. Tuh.
Masa gak denger sih?
Jangan-jangan bener yang lo bilang nih.
Dia beranak di dalam kubur.
Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan iya lagi bener nih.
Yaudah deh, yuk kita periksa yuk.
Kan kita cuma berdua.
Emang berdua. Ini kan se RT.
Lu ngeliat tuyulnya jangan ke gue dong.
Ente kan 11 12 sama tuyul.
Kita nyari temen.
Kan si Mimi lagi pulang kampung.
Basir kan badannya gede tuh.
Ya kan? Kita ajak, yuk.
Iya, badannya gede, nyalinya.